Menurut Zainut Tauhid, Kementerian Agama mendukung upaya pengembalian aset First Travel ke jemaah haji dan umroh yang gagal berangkat karena menjadi korban penipuan First Travel.
Pengembalian aset tersebut memiliki beberapa opsi, salah satunya dalam bentuk pemberangkatan umroh atau pengembalian dalam bentuk uang sesuai nominal yang dirugikan.
Namun begitu, ia tetap meminta masyarakat untuk tetap menghormati proses hukum yang berlaku dan menunggu keputusan dari pihak kejaksaan.
Dari pihak kami, saya kira karena itu adalah hak jamaah, itu adalah hak masyarakat, ya harus kembalikan.
Bahkan itu sudah menjadi catatan kami dalam Kementerian Agama bahwa sebaiknya ya para korban ini harus diperhatikan.
Itu melalui apa dengan cara memberangkatkan umroh ya atau dikembalikan uangnya.
Ya, kami dari Kementerian Agama sangat mendukung itu. Terima kasih.
Sementara itu, terkait tidak adanya sebagian barang bukti kasus First Travel, Kasi Intel Kejari Depok enggan berkomentar terkait hal tersebut.
Ya, sesuai dengan arahan pimpinan bahwa barang bukti berupa
Kendaraan roda 4 maupun roda 2 yang berada di kantor Kejaksaan Negeri Depok ini diperintahkan untuk dipindahkan ke kantor lama di Jalan Siliwangi.
Dikarenakan barang-barang bukti tersebut sudah terlalu banyak dan mengganggu keindahan kantor dan juga.
Untuk perawatan.
Tidak maksimal, seperti itu intinya.
Tidak adanya bukti salinan penyitaan.
Sementara kasus ini sudah diputuskan MA, kuasa hukum korban penipuan First Travel terus mengupayakan agar aset First Travel bisa dikembalikan ke para korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.